Nih, utang saya 20 juta lunas.
Tumben kamu punya uang sebanyak ini.
Uang dari mana kamu?
Hah? Hah? Emang bener tuh?
Udah syukur ya, gue bayar utang gue. Kurang ajar emang.
Kami datang ke sini mau berdamai.
Buat pengobatan ibu.
Kalau gitu terima kasih, Bu.
Besok-besok jangan nabrak orang lagi ya, Dek.
Sekarang aku dapat uang banyak.
Ternyata Nyai Ular itu.
Kamu itu dosa besar.
Percaya pada ular mendapatkan rizki.
Allah Maha Pemberi rezeki.
Alah, buktinya sekarang.
Karena melihara ular hitam itu?
Nih, aku dapat duit banyak kok.
Emang Mas bisa kasih uang aku sebanyak ini?
Masya Allah, Wulan.
Jadi aku harus tahu kamu mendapatkan uang sebanyak itu dari mana.
Dari mana, Wulan?
Masya Allah, Wulan.
Utang saya 20 juta lunas.
Maling habis mencuri. Apa lo bilang? Hah? Apa lo bilang?
eh dengar ya sekarang gue udah kaya bapak
Kurang ajar kamu sama saya. Kurang ajar.
Jangan-jangan uang haram.
Aku dosa jika aku biarkan semua ini.
Sebelum kemusyrikan semakin kuat mengakar pada diri Wulan.
Ular itu harus aku buang.
Salma, kamu kenapa?
Pak.
Salman, jangan bicara begitu.
Astagfirullahaladzim. Masya Allah. Ini adalah hukuman yang paling pantas buat kamu, Mas.
Makanya jangan macam-macam sama Nyai Ular.
Wulan, Salman itu ikhlas mengorbankan nyawanya demi kamu.
Asal kamu tahu, dia ikhlas mengorbankan nyawanya.
Bu, Ibu juga perlu tahu kalau Nyai Ularku itu sangat sakti.
Makanya jangan macem-macem.
Udah, teruskan baca Yasin.
Banyak banget uang takziah malam ini.
Terbukti aku lebih banyak rezekinya gara-gara Nyai Ular.
Walaupun aku kehilangan Mas Salman, gak masalah.
Ibu prihatin dengan kelakuanmu, Nak.
Bu, ibu gak usah sok-sokan prihatin kayak begitu.
Sekarang Wulan mau jual angkotnya Mas Salman.
Kasian Bu Tomo, selalu dimarahin sama anaknya.
Eh, handphone gue ketinggalan.
Balik lagi yuk.

Tony meninggal itu.
Persis seperti ular yang kamu pelihara itu.
Kamu mau tunggu apa lagi?
Cepat buang ular itu.
Gak mungkin ular peliharaan Wulan bisa gigit mereka.
Ular aku udah dikurung kok.
Ya mungkin aja ular itu keluar.
Lolos dari kandangnya.
Mau apa lagi?
Cepet buang ular itu.
Wulan gak bakalan buang ular itu.
Itu memang keras kepala ya.
Enggak ah, kami takut.
Ibu kamu suka melihara ular.
Tapi kan itu ibu aku yang memelihara.

Nangis begini, eh? Kenapa?
Sama teman-teman. Dwi, gak ada yang mau main sama Dwi. Main sama nenek aja ya. Suka ngomong kayak begitu? Hah?
Siapa teman kamu yang suka ngejek-ngejek?
Dengar ya, Dwi.
Ibu paling gak suka sama anak cengeng.
Ampun, Bu.
Dia anak kandung kamu.
Ibu ini kayak racun ya.
Dulu belain Mas Salman.
Sekarang belain Dwi.
Ibu kapan Bu belain aku?
Aku yang melahirkan kamu.
Astagfirullahaladzim, aku nggak habis pikir.
Kenapa kamu memelihara ular berbisa itu?
Kamu tidak ingat.
Suami kamu itu meninggal karena dipatok ular.
Bu, dengerin ya, Bu.
Kalau sampai minggu ini.
Wulan akan buang ular itu.
Kalau ular itu bakalan datangin rezeki nomplok buat Wulan.
Sampai jumpa.